Sudah masuk. Sekarang sudah masuk, jadi bagian dari mereka yang diterima.
Pak Andika merasanya baik-baik saja ya Pak?
Menurut saya kita tetap menjalankan kegiatan kita sesuai dengan peraturan perundangan.
Jadi nggak ada yang berbeda dan nggak ada yang kemudian melenceng dari tupoksi kita.